Sementara itu, Rumah Sakit Karya Medika yang berlokasi di Tambun, Bekasi, Jawa Barat.
Mengakui telah menggunakan vaksin palsu dalam 5 tahun terakhir.
Pihak rumah sakit berencana memberikan vaksinasi ulang secara gratis.
Bagi pasien yang pernah diimunisasi dengan vaksin palsu.
Dalam jumpa pers pada Jumat pagi, Direktur Rumah Sakit Karya Medika mengaku
Terpaksa membeli vaksin dari distributor vaksin palsu.
CV Aska Medical karena distributor resmi kehabisan stok.
Beberapa vaksin yang dibeli sejak tahun 2011 di antaranya Engerix dan Engerix B.
Yaitu vaksin untuk mencegah hepatitis B.
Pihak rumah sakit akan membuka posko pengaduan melakukan pendataan.
Dan melakukan vaksinasi ulang secara gratis untuk anak-anak yang pernah diimunisasi.
Dengan dua vaksin tersebut.
pihak rumah sakit yang dibeli sejak tahun dua ribu sebelas diantaranya n gerix b
pihak rumah sakit yang dibeli sejak tahun dua ribu sebelas diantaranya n gerix b